Sekarang nih, petugas Dirjen Bea dan Cukai Jawa Barat berhasil menggagalkan penyelundupan 54.000 ekor benih lobster di Bandara Husein Sastranegara Bandung Kamis siang.
Lobster dengan jenis pasir dan mutiara tersebut bernilai sekitar 11 miliar rupiah.
Seorang penumpang pria berinisial AR membawa dua tas besar. Di dalam mesin X-ray terlihat banyaknya bungkusan kecil plastik.
Setelah dibuka, di dalamnya ditemukan ribuan benih lobster.
Barang bukti petugas mengamankan dua tas besar yang dibawa penumpang tersebut serta 100 ekor benih lobster yang mati dan telah diawetkan.
Sedangkan benih lobster lainnya langsung dibawa petugas ke Pantai Pangandaran untuk dilepasliarkan.
Pelaku terancam hukuman maksimal 10 tahun penjara serta denda maksimal 5 miliar rupiah.